Ini sudah menjadi catatan kami dan kami belum bisa menyampaikan ke publik.
Jadi karena kan perlu.
Jadi KNKT ini pada kecelakaan ini melakukan investigasi.
Kemudian kita tadi sudah memeriksa tempat kejadiannya.
Jadi di tempat kejadian ini kita melihat langsung lokasinya, bagaimana fasilitas jalan dan sebagainya.
Kita sudah punya beberapa finding dan menjadi catatan kami.
Kemudian tadi kami melihat kendaraannya.
Di kendaraannya juga ada beberapa catatan bagi kami yang untuk kepentingan investigasi ini.
Mendengar langsung dari penumpang yang mengalami dan nanti akan ada beberapa.
Nanti ini akan kami kumpulkan.
Kemudian kita membuat suatu analisa.
Jadi ada beberapa hal yang harus perlu kita lakukan dan sekarang tahap hanya pengumpulan faktual aja.
Kalau temuan di lokasi dari kondisi bus atau seperti apa?
Ya, tadi ini sudah menjadi catatan kami dan kami belum bisa menyampaikan ke publik. Teman-teman awal, Pak.
Jadi ketika ada faktual-faktual temuan-temuan tadi, nanti muncul hipotesa, harus ada pembuktian dan sebagainya.
Nanti kalau sudah jadi semuanya pasti kita akan melakukan rilis.
Nanti bersamaan dengan yang kecelakaan di ini Grand Max.
58 karena ini bareng Pak saya. Jadi dari Grand Max langsung ke sini.
Jadi nanti kita akan lakukan.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.